Kagak usah kemari-kemari lagi. Sian deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Habis, Bu? Oh, habis.
Minyak kan?
Dengan kami di sini, bosku yang ganteng.
Rèng-orèng. Kakè arè.
Dapat timah kagak melarat. Jualan reng-rengan kan untungnya sedikit.
Mending cari istri saya.
Kalau dari istri saya.
Kalau sengsara terus.
Nanti mukanya yang cantik.
Jadi terbeban deh ya.
Makasih Pak Samin atas masukannya.
Semua orang pasti tua dan keriput kan?
Eh.
pak samit melihatkan tua
istri saya juga
Ada-ada saja.
Saya ini kalau diibaratkan buah.
menggel dari pohon itu cak semin
Jasmine.
cak semin jangan
Sedikit lah.
Kok jadi kamar?
Siapa yang buat ya?
Terus musiknya siapa yang bikin?
Kalau itu sih kepastiannya gue masih belum tahu.
Tapi yang jelas yang bikin tuh orang-orang yang udah top.
Nah, makanya sebelum gua top nih,
Mendingan lo berdua minta tanda tangan gue sekarang deh.
Daripada ntar gue sibuk, ya kan?
Mas Abang tuh udah keluar.
Eh, lo berdua tuh belagu banget sih.
Ye, awas ya kalau lo berdua ntar ngemis-ngemis pengen lihat konser gua.
Pokoknya nggak ada alasan.
Besok kita ke rumah Bu Tanti dan melamar Lia sebagai calon istri kamu.
Pak, ini menyangkut masa depan Dewo.
Dia ngomong sembarangan, Pak.
Kamu pikir Lia itu anak orang sembarangan?
Si Fatimah jangan sembarangan.
Banyak utang kayak gitu ya kamu senengin.
Dia nggak ada apa-apa dibanding si Lia.
Dewa yang mau nikah, bukan Papa.
Ya, tapi kamu anak papa. Kamu harus nurut sama papa.
Untuk yang satu ini.
Kalau kamu nggak mau nurut sama Papa, lebih baik kamu pergi dari sini.
Dewa akan pergi.
Kalau kamu nekat keluar dari pintu itu.
Kamu jangan kembali lagi ke sini.
Kak, apanya yang alhamdulillah kayak gitu?
Badrul kok benci banget sama kita-kita ya?
Padahal kan mamanya yang salah sama kita.
Ambil aja hikmahnya. Mungkin Allah lagi nguji kesabaran.
Kita. Tante-tante juga lagi diuji kok. Uji apaan, Kak? Keserakahan.

Aku terus untuk aku melamar dia secepatnya. Tapi aku

Mas Amit, mulai hari ini nih kagak usah kemari.
Belum tahu sampe.
Rame nih. Biar tambah rame lagi. Gue aduin sama Fatime. Saya rasuk.
Sampean datang-datang ke sini.
Apa sih urusannya sama Bapak?